Polisi menangkap sejumlah orang yang diduga adalah pemasok narkoba untuk aktor Riza Shahab.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Argo Yuwono.
Menyatakan para terduga pemasok narkoba itu ditangkap di sejumlah wilayah di Jakarta dan Bogor.
Tersangka pertama berinisial YG ditangkap di apartemen The Wave Tower Coral, Jakarta.
Dengan barang bukti sabu seberat 0,6 gram.
Dari keterangan YG, polisi menangkap seorang pemasok lainnya.
Yaitu tersangka MS di depan Hotel Klasik Jakarta dengan barang bukti 4,7 gram sabu.
Dan akhirnya polisi mengetahui keberadaan pemasok narkoba MS yang berinisial IR.
Tersangka ditangkap di daerah Bogor, Jawa Barat.
Dan ketika menggerebek rumah kos IR, diketahui ada tiga teman IR yang sedang menggunakan sabu.
Polisi juga menemukan 33 gram ganja.
Ketiga tersangka pemasok kini ditahan di Ditres Narkoba Polda Metro Jaya.
Sedang 3 orang pemakai narkoba kasusnya dilimpahkan ke Polresta Bogor.
Dan sekarang sedang kita dalami karena semua pengakuan baru pertama kali semua.
Dan baru sebulan ini melakukan.
Tidak begitu saja percaya, penyidik masih bekerja.
Tunggu saja nanti untuk pengembangan atau update berikutnya.
Sudah ada Angga Dwi Putra, produser lapangan CNN Indonesia di Polda Metro Jaya, Jakarta.
Angga, seperti apa perkembangan kasus peredaran narkoba yang sempat menyeret beberapa nama artis ini?
Ya, selamat sore Rian Hasri.
Memang dari pantauan kami baru saja memang sudah selesai disampaikan rilis kepada para media tentang pengembangan kasus.
Yang dimulai dari penangkapan artis berinisial.
RS atau Riza Sahab pada hari Kamis lalu.
Dan ternyata dari hasil pemeriksaan pengembangan dilakukan.
Kemudian RS menyampaikan bahwa yang dirinya mendapatkan pasokan narkoba.
Yaitu sabu dari tersangka yang juga akhirnya ditahan dengan inisial YG.
Nah, dari YG kemudian polisi kemudian bergerak setelah kejadian Riza Shahab pada hari Kamis.
Kemudian YG ditangkap pada hari Jumat siang.
Dan Jumat malam.
Ini ditangkap juga pemasok dari YG yang berinisial MS.
Jadi Direktorat Reserse Narkoba Polda Metro Jaya ini bergerak sangat cepat.
Setelah mendapatkan pengakuan dari artis Riza Sahab.
Kemudian ditangkap pemasoknya.
Kemudian pemasok dari YG ini juga ditangkap pada hari Jumat malam.
Dan hari Sabtu lalu, hari Sabtu kemarin, ini ditangkap yang bisa dikatakan merupakan bandar narkoba yang berinisial IR.
Alias Bagol yang juga akhirnya ditemukan barang bukti yang paling banyak.
Yakni sebanyak 33 gram ganja kering dan juga ada beberapa gram dari sabu-sabu.
Seperti itu, dan juga ditangkap tiga orang lainnya yang sedang mengadakan pesta narkoba.
Jadi memang kepolisian bergerak sangat cepat.
Namun tentu saja tidak akan berhenti pada tersangka Bagol tadi atau IR.
Karena nanti masih harus ditelusuri apakah ada keterkaitannya.
Tim ini, tiga orang ini dengan artis-artis lainnya yang juga beberapa saat lalu juga sempat ditahan dengan kepemilikan dan penggunaan narkotika.
Jadi ini masih terus ditelusuri oleh Kepolisian Republik Indonesia.
Atau khususnya Polda Metro Jaya, Direktorat Reserse Narkoba.
Nanti dilihat apakah ada keterkaitan.
Apakah semua artis menggunakan narkoba dari sumber atau gembong narkoba yang sama?
Dan tentu saja nanti akan dilihat siapa sebenarnya pemasok utama dari.
Artis-artis, karena memang kita ketahui dalam beberapa bulan terakhir.
Sudah sangat banyak penangkapan yang dilakukan oleh Direktorat Reserse Narkoba Polda Metro Jaya.
Baik, Angga, terkait mengenai RS,
Sebenarnya apa peranan dari RS tersebut?
Apakah hanya sebatas konsumen terakhir atau juga sempat mungkin melibatkan lagi sejumlah nama-nama lainnya?
Angga, seperti apa penyelidikan terkait sosok RS ini?
Ya, betul sekali, Rian.
Memang sejauh ini.
Yang sudah disampaikan kepada media bahwa RS sejauh ini baru sebatas sebagai pengguna.
Karena dari apa yang disampaikan, RS mendapatkan pasokan narkoba dari YG.
Jadi sebatas baru pengguna dan yang bersangkutan RS ini mengakui dirinya baru 6 bulan mengonsumsi narkoba.
Dan memang pada saat Kamis lalu ketika digerebek oleh pihak kepolisian,
Sudah sebenarnya tidak ditemukan barang bukti.
Karena diakui sudah.
Semua sudah digunakan.
Dan dari hasil pemeriksaan urin dinyatakan memang positif.
Artinya memang sejauh ini baru posisi dari RS ini sebagai pengguna.
Dan juga ini nanti membutuhkan assessment atau pemeriksaan dari tim penyidik dan juga tim BNN.
Apakah nanti akan harus direhabilitasi seperti itu?
Atau juga akan dikenakan hukuman sesuai dengan pasal 112 dan juga pasal 114 di Undang-Undang Narkotika.
Hukumannya sekitar 4 tahun penjara itu paling ringan dan maksimal 12 tahun penjara untuk pengguna narkotika.
Ini juga yang sempat dikenakan pasalnya ke beberapa artis seperti Ridho Roma dan beberapa artis lainnya.
Namun jika ternyata hasil asesmen ini memang hanya dikenakan rawat jalan untuk berobat atau rehabilitasi narkotika.
Maka tidak ada hukuman pidana yang akan dikenakan kepada Riza Shahab.
Jadi ini masih terus ditelusuri dan juga harus di-assessment oleh tim dari BNN dan tim Kepolisian Republik Indonesia. Rian. Baik, Angga Dwi Putra, produser lapangan CNN Indonesia.